Kalau pertama kali datang ke Danau Toba seperti saya ini,
Pasti kita akan dibuat terpesona oleh keindahan alamnya.
Tapi Danau Toba tidak hanya menawarkan keindahan alam saja.
Tradisi dan budayanya juga membuat kita akan semakin cinta akan Indonesia.
Danau Toba di Sumatera Utara terbentuk dari letusan dahsyat.
Gunung Purba Toba sekitar 74.000 tahun silam.
Letusan tersebut membentuk cekungan yang kedalamannya sekitar 500 meter.
Dan terisi air hingga menjadi danau.
Keindahan kawasan Geopark Kaldera Toba bisa kita nikmati dari tengah danau.
Dengan perahu wisata seperti ini.
Berada di antara barisan perbukitan.
Membuat pemandangan dari tengah danau sungguh mempesona.
Tahun ini, seperti tahun-tahun sebelumnya,
Danau Toba menjadi pusat kegiatan seni.
Saya dan para wisatawan lain disambut tari tortor.
Tarian ini adalah ungkapan selamat datang.
Bagi para tamu kehormatan dan dibawakan oleh 100 orang dari berbagai usia.
Cukup bagus dan acara ini maunya rutin terus.
Untuk meningkatkan pariwisata yang ada di kawasan Danau Toba, khususnya Kabupaten Simalungun.
Kami warga Simalungun sungguh senang dan berbangga hati.
Gelaran festival tahun ini menampilkan tradisi lokal Bulang Sulape atau penutup kepala bagi wanita Simalungun.
Kali ini Bulang Sulape dibawakan secara massal oleh lebih dari 1.000 siswi SMP dan SMA.
Hidangan khas Sumatera Utara pun bisa kita cicipi di sini.
Yang menarik perhatian saya adalah mie gomak.
Sepintas mirip mie kuah pada umumnya.
Namun mie gomak memiliki kuah santan yang gurih dengan sensasi rasa getir dari rempah endemik kawasan Toba, yaitu andaliman.
Membuat mie gomak cukup mudah.
Bumbunya adalah bawang merah, bawang putih, jahe, lengkuas, serai, kemiri, kecombrang, dan tentunya andaliman yang dihaluskan.
Bumbu halus ini kemudian ditumis hingga aromanya keluar dan ditambahi dengan air dan santan kental.
Setelah matang, kuah disiram di atas mie.
Lidi yang sudah direbus.
Yang buat berbeda mie-nya dari yang lain, mie gomak ini adalah dengan bumbunya.
Bumbu yang khas dari Toba itu adalah andaliman.
Yang membuat bisa.
Rasa peder di lidah.
Dan itu yang khasnya sebenarnya.
Ragam sajian khas, atraksi wisata dan budaya membuat kawasan Danau Toba menjadi taman bumi yang sayang dilewatkan jika Anda berkunjung ke Sumatera Utara. Anita Mae, Fajar Indrajaya, Sumatera Utara.